Kami ajak Anda melihat wilayah Kepulauan Seribu yang memiliki sekitar 100 lebih pulau.
Sebagian besar warga yang tinggal di kepulauan ini meminta pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Memperhatikan kesejahteraan mereka yang masih jauh dibandingkan masyarakat daratan ibu kota.
Meski masih menjadi bagian DKI Jakarta.
Masyarakat yang tinggal di Kepulauan Seribu Utara masih dirundung keterbatasan.
Kesejahteraan warga yang tinggal di sini masih jauh berbeda.
Dibandingkan dengan warga yang tinggal di daratan ibu kota Jakarta.
Lantas seperti apakah keluhan dan harapan masyarakat di Kepulauan Seribu Utara?
Kalau saya kekeluhannya itu masalah BBM.
Karena kita para nelayan ini sulit sekali masalah BBM.
Satu, kedua, nelayan kan pasang surutnya banyak.
Ketiga, BBM itu terlalu tinggi.
Nah, itu pemerintah harus memberikan fasilitas.
Untuk para nelayan di Kepulauan Seribu.
Arti kata itu harus punya PAM, penampung BBM.
Jadi nelayan itu tidak beli ke konsumen pedagang kecil.
Karena pedagang kecil itu kan mengambil keuntungan terlalu tinggi.
Terus saya kedua, saya minta tolonglah ini ya kan.
Buat rumah singgah gitu kan.
Jadi seandainya ada warga sini yang ke Jakarta.
Jadi tidak nginep di kapal gitu loh, Mbak.
Terus juga apabila.
Ada warga Pulau Harapan yang sakit.
Jadi enaknya kan gitu kalau ada rumah singgah.
Keluhannya masalah pekerja, pekerja pantai ini, KS.
Itu pengajuannya, Mbak.
Selama pengajuan lamaran anak saya yang masuk SMA itu.
Nggak bisa masuk, udah berapa bulan.
Sampai sekarang ini.
Ternyata yang masuk itu hanya keluarga-keluarganya saja gitu.
Keluhannya belanjaan itu lebih mahal.
Dibandingkan di Jakarta.
Di sini apa-apa lebih mahal, Mbak, dibandingkan di Jakarta.
Saya ingin ada kapal lah yang mengangkut barang.
Supaya di sini kan lebih enak.
Supaya ada pesantren di sini, jangan terlalu jauh-jauh pesantrennya.
Kan anak-anak pasti kangen sama orang tua.
Pasti ada rindunya sama teman.
Retorika untuk menjadikan Indonesia sebagai satu poros maritim dunia.
Hanya akan menjadi wacana apabila kebutuhan pokok warga Kepulauan Seribu.
Tidak diberikan perhatian oleh pemerintah.
Dini Apriliana, Kepulauan Seribu, Jakarta.